Pada 4 hingga 12 Maret 2017, sebagian besar kamar hotel dan resort yang sebagian besar berada di sepanjang Pantai Geger.
Penuh direservasi oleh rombongan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Dan bagaimana dampaknya ke okupansi hotel di Bali secara keseluruhan telah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Bali Cokorda Arta Ardana Sukawati atau Pak Cok Ace.
Selamat pagi Pak Cok Ace.
Selamat pagi, Mbak Joy.
Ya, kemarin kunjungan Raja Salman telah berakhir dan bagaimana sepanjang stay Raja Salman di Indonesia?
Geliat perhotelan sepanjang liburan di Bali?
Ya, kebetulan kita di bulan Maret posisi kita ada di low season ya.
Karena kita di Bali ada 130 ribu kamar.
Sedangkan di kawasan Nusa Dua sendiri ada sekitar 10.000.
Itu dibagi ada 41 hotel yang ada sepanjang Pantai Geger dan Nusa Dua, kawasan Nusa Dua.
Nah, jadi dengan peningkatan 1.200 kamar yang dipakai sama rombongan Raja Salman.
Dari 1.500 jumlah rombongannya, saya monitor hanya terpakai 1.200 kamar.
Kamar termasuk yang di blok semua.
Nah, jadi ada perubahan di kawasan Nusa Dua.
Apakah itu termasuk tergolong cukup signifikan, Pak Cok Ace?
Mengingat bahwa saat ini sedang low season dan juga perpanjangan 3 hari dari Raja Salman itu sendiri.
Apakah dampaknya cukup signifikan secara keseluruhan? Iya.
Khususnya untuk kawasan Nusa Dua.
Karena kan memang hotel-hotel kita yang besar terpusat di Nusa Dua semua.
Jadi dengan kedatangan Raja Salman secara langsung.
Memberikan dampak yang signifikan terhadap perputaran uang selama 8 hari beliau di sini.
Dan yang lebih penting lagi adalah mempunyai dampak signifikan ke belakang nanti terhadap market kita di Timur Tengah khususnya.
Ya, jika kita lihat dari okupansi yang sebanyak 1.200 kamar itu,
Apakah juga mengundang okupansi lainnya secara merata?
Atau hanya di hotel berbintang 5 saja?
Atau di sekitar Nusa Dua saja?
Atau merata di seluruh Bali?
Ya pasti menimbulkan.
Tapi itu kebanyakan tamu yang tadinya maunya tinggal di hotel yang di booking oleh Raja Salman.
Tamu-tamu yang di hotel tersebutlah akhirnya keluar.
Mencari tempat keluar.
Baik di dalam kawasan Nusa Dua, masih dalam kawasan Nusa Dua.
Atau mungkin mereka nyiprat keluar.
Termasuk daerah Lovina, Ubud, dan lain sebagainya gitu.
Jadi ada dampaknya ada terhadap kedatangannya.
Jika kita melihat profil dari pengunjung Timur Tengah sendiri,
Bagaimana selama ini?
Apakah ada peningkatan dari sejak 8 hari terakhir?
Cuma belum terdeteksi.
Tapi yang jelas ada.
Di luar rombongan pasti ada yang datang ke Bali.
Kalau kita melihat akupansi atau kunjungan wisatawan Timur Tengah per 2016.
Itu sekitar 49 ribu.
Memang relatif kecil kalau kita lihat secara kuantitatif.
Tapi peningkatan tahun ke tahunnya dari tahun 2015 ke 16.
Timur Tengah menduduki posisi yang tertinggi.
Bahkan kita bandingkan dengan Tiongkok pun yang sudah tinggi.
Jadi kita optimis dengan peningkatan yang dengan apa namanya dengan persentase peningkatan yang tinggi tinggi tersebut.
Nanti di masa yang akan datang akan diikuti dengan jumlah juga yang akan makin banyak.
Ini benefit yang kita rasakan, yang ingin kita peroleh di Bali.
Kalau kunjungan Raja Salman.
Selama 8 hari mungkin perputaran uang yang kami cek dari beberapa tempat, beberapa sumber.
Selama 8 hari kurang lebih sekitar 400 miliar perputaran uang di Bali.
Meningkat dengan kedatangan Raja Salman hampir setengah triliun lah.
Nah, itu kan untuk transport daratnya, untuk hotel, untuk belanja-belanja.
Nah, itu yang terjadi di Bali selama 8 hari beliau di Bali.
Baik, dengan 8 hari tersebut dan Raja Salman juga akhirnya pulang dengan aman.
Itu berarti bisa menjadi sentimen baik juga ya bagi
Maksud saya pengunjung lainnya, karena selama 8 hari ini dari sisi keamanan pun ternyata berjalan dengan baik, Pak.
Iya, betul. Walaupun ada kekhawatiran kami karena mendengar berita yang dari Malaysia.
Ada ancaman untuk beliau. Tapi dari pelaku pariwisata juga agak khawatir sekali juga di Bali.
Mudah-mudahan ya tidak terjadi apa-apa.
Sebab sampai terjadi ini tentu akan mencoreng destinasi Bali khususnya bagi pasar Timur Tengah.
Dan kami bersyukur bahwa selama 5 hari dan diperpanjang 3 hari.
Semua berjalan aman, masyarakat berjalan kegiatan ini sebagaimana biasa.
Wisatawan yang lain juga berjalan sebagaimana biasa.
Kecuali tempat tinggal beliau yang memang kita agak ekstra ketat pengamanannya, yang lainnya biasa.
Keluarga kerajaan pun yang datang ke destinasi lain itu juga berbaur dengan wisatawan yang lain.
Baik Pak Coaksey, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business. Iya.